PDI Perjuangan mengaku siap melepas kadernya Basuki Cahayapurnama jika diminta menjadi salah satu dirut di BUMN.
PDIP mendukung penuh mantan Gubernur DKI Jakarta tersebut.
Menurut Ketua DPP PDIP Eriko Sotarduga,
BTP atau Ahok memiliki integritas dan kapabilitas meskipun berstatus mantan narapidana.
Eriko yakin Ahok akan menjadi angin segar dalam kepemimpinan BUMN karena pengalamannya sebagai Gubernur DKI.
Bagaimana partai tentunya.
Kalau partai sudah nanti menerima bahwa penugasan beliau sudah fix menjadi katakan direksi atau menjadi komisaris.
Atau menjadi apa di BUMN mana pun itu, tentu partai harus melepaskan.
Kalau dalam bahasa ini ya kita memberikan yang terbaik kepada negara.
Dan tentunya ya sesuai persyaratan ya harus melepaskan atribut yang namanya partai.
Dan tentunya partai dalam hal ini tidak berkeberatan dan memberikan restu.
Memberikan juga dukungan dan kami siap juga membantu.
Artinya dalam hal ini kan nanti kan berkaitan juga dengan DPR.